Kemudian beberapa sampel darah di sana.

di situ ada secara singkat kami sampaikan ada kekerasan fisik maupun psikis
Juga tadi penyidik menyampaikan SP2HP ya terkait dengan perkembangan penyidikan yang sudah dilakukan.
ancaman hukuman penjara lima tahun maksimal
Di situ ada, secara singkat kami sampaikan ada kekerasan fisik maupun psikis, ya, seperti apa sekarang masih di dalam. Ancaman hukumannya? Ancaman hukuman penjaranya 5 tahun.
Ya nanti ditunggu saja ya.
Nanti hari Senin mudah-mudahan yang bersangkutan kooperatif.
Kami harapkan yang bersangkutan kooperatif untuk memenuhi panggilan daripada penyidik.